Kita beralih ke informasi lain, hidup di negara kecil dengan jumlah penduduk minim bukan berarti tidak bisa meraup untung.
Perjuangan warga keturunan Indonesia di Kaledonia Baru adalah contohnya.
Selama bertahun-tahun mereka menggeluti bisnis di negara berpenduduk total 260 ribu jiwa di bagian selatan Samudra Pasifik itu.
Liputan ini terselenggara atas kerjasama CNN Indonesia dengan KJRI Numea.
Warung snack Surabaya milik Yulaika Pujiono ini terletak di pinggir jalan kawasan industri Dukos, Numea, Kaledonia Baru.
Dibangun dari kontainer bekas, Yuli dan seorang pekerja melayani puluhan pelanggan yang datang tiap hari untuk makan atau sekedar minum kopi dan mencicipi jajanan.
Di bagian lain, tepatnya di Jalan Port des Pointes, Noumea, sebuah restoran bernama La Balines
Milik Bunda Yaya juga seolah tak berhenti melayani pengunjung.
Restoran yang dimiliki perempuan asli Ciamis, Jawa Barat ini mengkhususkan diri menjajakan makanan Indonesia.
Harus tahu lidah orang ini. Makanya Bunda dari pertama membuka dari pertama sampai saat ini kita kan udah 25 tahun nih restorasi.
Jadi ini kita jangan dirubah-rubah nih.
Makanan yang paling disukai di Nouméa nomor satu.
Itu kayak tempe, tahu, rawon, soto, bakso juga.
Tapi kebanyakan saya bikin rawon, sate, nasi goreng, mie goreng.
Yuli dan Yaya adalah contoh dua pengusaha keturunan Indonesia yang sukses berbisnis kuliner di Kaledonia Baru.
Produk makanan khas Indonesia yang mereka sajikan berhasil sejajar dengan restoran lain yang mengusung menu Eropa.
Amerika, maupun negara Asia lainnya.
Kesuksesan itu bukan tanpa perjuangan, apalagi di Kaledonia Baru yang merupakan bagian dari negara Prancis.
Aturan ketat menyangkut usaha kuliner menjadi hal yang wajib dilakukan.
Terutama persoalan higienitas tempat usaha dan produk makanan yang dihasilkan.
Juga menyangkut harga dan menu yang tidak bisa seenaknya diubah.
Pengusaha Agus Wati Prawiro lain lagi.
Pemilik toko Stonefish ini memilih fokus pada jual.

Di toko kecilnya, di Jalan Soison Numea, berbagai produk bermerek Indonesia yang dibeli dari toko grosir dan Tanah Abang Jakarta berjajar menunggu pembeli.
Kebanyakan kerupuk.
Di sini banyak orang makan kerupuk.
Jadi makanya ada bermacam-macam rasa kerupuk.
Terus juga emping yang saya sebutkan tadi.
Terus bumbu-bumbu khas, bumbu rendang, bumbu gulai.
Jenis usaha serupa dilakukan oleh Sabar Sokiman, pemilik Miaoli Import.
Laki-laki berdarah Jakarta ini sudah 10 tahun usaha mendatangkan barang-barang asal Indonesia.
Bedanya, Sabar tidak memiliki toko untuk memajang produk.
Ia mendatangi pembeli menggunakan mobil toko.
Déjà ici, en plus gros, c'est de faire connaître le produit. Comme c'est des produits.

Le samedi matin.
Et les dimanches matins, on fait connaître le produit. Et
Maintenant, il y a pas mal de produits qui sont connus, comme je vous ai dit là, l'hibiscus.
Et ensuite, maintenant, je suis en train de faire connaître le sucre de fleur de coco.
Bagi usaha yang digeluti Aguswati dan Sabar,
Tantangan terberat yang mereka hadapi adalah jumlah barang yang dimungkinkan untuk dibawa dari Indonesia ke Kaledonia Baru.
Jumlah penduduk yang sedikit membuat keduanya selektif dengan jenis dan jumlah barang.
Termasuk persoalan waktu kedaluarsa sebuah produk.
Pelaksana Fungsi Ekonomi Konsulat Jenderal Republik Indonesia KJRI Noumea, Melisa Yuanita menjelaskan,
Pengusaha Indonesia di Kaledonia Baru sudah selayaknya memahami regulasi ekspor impor yang ada.
Salah satunya, produk makanan yang diekspor ke Kaledonia Baru wajib memiliki keterangan dalam bahasa Prancis.
Pembangunan perumahan yang terus dilakukan di Kaledonia Baru menjadi celah bisnis yang bisa terus digarap.
Terutama untuk pemenuhan perabotan atau furniture.
KJRI Numea mencatat terjadi permintaan tinggi untuk jenis barang-barang ini.
Iman Nugroho, Kaledonia Baru.